Puluhan ikan aligator dengan bobot mencapai 40 kg di Pangandaran.
Diserahkan warga kepada petugas Badan Karantina Ikan.
Pengendalian Mutu dan Keamanan Hasil Perikanan Kementerian Kelautan untuk dimusnahkan.
Warga mengaku baru mengetahui ikan dengan habitat Sungai Amazon tersebut dilarang dipelihara.
Secara bertahap, warga mendatangi petugas Badan Karantina Ikan.
Pengendalian Mutu dan Keamanan Hasil Perikanan BKPM Kementerian Kelautan.
Menyerahkan ikan yang dilarang untuk dipelihara di perairan Indonesia.
Setelah adanya sosialisasi dari petugas.
Salah satunya ikan jenis aligator yang banyak dipelihara warga di daerah Kabupaten Pangandaran.
Sebanyak 20 ekor ikan aligator dari mulai bobot 20 kg hingga 40 kg.
Diserahkan warga secara sukarela kepada petugas.
Warga mengaku baru mengetahui jika jenis ikan aligator dilarang dipelihara di Indonesia.
Dikasih sama bapak atau disimpan di kolam sama ikan-ikan lain?
Suburin. Jadi ikan-ikan di kolam habis dong.
Kenapa Bapak menyerahkan ini ke
Ya, terkait dengan undang-undang aja.
Jadi udah tahu sekarang ya.
Berapa banyak di Bapak?
Menurut petugas, ada sekitar 156 jenis ikan yang dilarang keberadaannya karena bersifat invasif dan berbahaya.
Satu di antaranya adalah aligator.
Artinya aligator sudah lama memang tidak boleh.
Termasuk di situ ada piranha.
Tidak boleh lagi.
Pertanyaannya kan sekarang kenapa bisa masuk begini kan?
Ini yang jadi pertanyaan kami juga.
Kenapa bisa masuk kan?
Karena emang peraturan ini memang peraturan yang artinya ngasih, artinya sudah jelas ya.
Banyak banyak hal-hal yang menjadi pemikiran Kak Bakar dulu waktu itu.
Kalau resmi pasti akan ketemu.
petugas bkbm terus melakukan penyelidikan
Terus melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Agar menyerahkan ikan-ikan yang masuk dalam daftar larangan untuk kemudian dimusnahkan.
Ogi Fatuzahman, Pangandaran.